Persis Solo ingin bangkit setelah takluk dari Persija di laga sebelumnya.
Sang calon lawan Persikabo 1973 yang telah dipastikan terdegradasi tentu akan tampil tanpa beban.
Ini akan menjadi berat terlebih Persis tak akan diperkuat sang bomber andalan Ramadhan Sananta.
Persis Solo berlatih keras jelang bentrok kontra Persikabo 1973 dalam lanjutan Liga 1.
Usai menelan kekalahan dari Persija Jakarta, Persis Solo ingin menang di Stadion Manahan yang cukup terkenal angker bagi tim tamu.
Di laga nanti, armada Milomar Seslija tak akan diperkuat sejumlah pemain, termasuk bomber Ramadhan Sananta yang tengah melakukan tugas negara.
Ini waktunya Milo untuk memainkan pemain muda Persis.
Tentu tak ingin malu. Apalagi Persis ingin membalikan kepercayaan diri usai kalah dari Persija Jakarta.